Terima kasih masih bersama kami.
Komisi Pemilihan Umum Provinsi Jawa Barat telah menunjuk 18 guru besar dari berbagai kampus di Jawa Barat.
Untuk merumuskan pertanyaan yang akan diajukan pada debat publik calon gubernur dan wakil gubernur Jabar.
Debat perdana terdiri atas 6 sesi mengangkat persoalan politik, ekonomi, hukum, hingga pemerintahan daerah.
Berbagai persiapan terus dilakukan untuk menggelar debat perdana yang akan berlangsung di Gedung Sasana Budaya Ganesha Bandung pada hari Senin.
Dalam gladi resik yang digelar Minggu sore, KPU Jabar hanya menyediakan 350 kursi untuk pendukung dari masing-masing pasangan calon.
Semua pendukung tersebut akan diberikan tanda masuk berupa gelang.
Sisanya, undangan berasal dari tokoh masyarakat, DPRD, ormas, dan lain-lain.
Debat kali ini dibuat tidak terlalu formal, namun akan diselingi.
Oleh penampilan kesenian baik dari KPU Jabar maupun dari masing-masing tim kampanye.
Apabila misalkan ada salah satu pasangan calon tidak hadir, tidak mengikuti debat dengan alasan yang tidak bisa diterima oleh KPU.
Tentu ada sanksinya, yaitu hak untuk mendapatkan iklan kampanye di televisi itu ditiadakan oleh KPU.